Pernikahan anak menjadi pekerjaan rumah serius bagi calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Timur.
Data Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional menyebutkan
Pada 2017 terjadi lebih dari 56.006 pernikahan anak di provinsi ini.
Jumlah pernikahan anak di Indonesia menduduki urutan ketujuh di dunia.
Jumlah mencapai 340 ribu kasus pada tahun lalu saja.
Di tingkat nasional, Jawa Timur termasuk dalam 5 provinsi dengan jumlah pernikahan anak tertinggi.
Yaitu mencapai 56.000 kasus.
Tiga kabupaten kota di Jawa Timur dengan kasus terbanyak adalah Probolinggo dengan 4.000 kasus.
Berbagai faktor menjadi penyebab pernikahan anak di Jawa Timur masih sering terjadi.
Di Kabupaten Bondowoso misalnya.
Pernikahan anak dipicu faktor budaya, ekonomi, dan pendidikan.
Jadi kendala sebetulnya itu pada pola pikir ya.
Mindset masyarakat yang ada di Bondowoso, termasuk kultur budaya di sini.
Karena rata-rata masyarakat Bondowoso masih ada di daerah pedesaan terutama.
Mereka masih punya pola pikir bahwa mungkin banyak anak banyak rezeki lah sebagainya.
Tapi dengan berbagai upaya tetap kami memberikan pemahaman pada mereka bahwasanya.
Mereka diharapkan mempunyai anak itu untuk bisa dimanfaatkan untuk bersekolah dulu.
Sampai jenjang pendidikan yang lebih tinggi.
Memang salah satunya juga kendala yang sering terjadi di lapangan karena faktor ekonomi.
Ketika mereka mempunyai putra, kemudian ada yang ingin meminang.
Kebetulan yang ingin meminang itu dari keluarga yang lebih mampu.
Kadang dari seperti itu orang tuanya memberikan anaknya untuk dinikahkan.
Di Kabupaten Bondowoso, kecamatan dengan kasus pernikahan anak tinggi adalah Kecamatan Pakem.
Kantor Urusan Agama Pakem mengaku telah menjalankan perintah undang-undang.
Anak-anak yang menikah di bawah usia 16 tahun harus mendapat dispensasi dari pengadilan agama.
Menjalankan undang-undang, amanah undang-undang.
Di undang-undang kami itu, Undang-Undang Nomor 1 Tahun 74 tentang pernikahan, tentang perkawinan.
Usia minimal seorang perempuan itu 16 tahun.
Sedangkan usia laki-laki itu 19 tahun.
Apabila kurang dari usia tersebut,
Maka mereka itu saya persilahkan ke pengadilan agama untuk minta dispensasi.
Untuk menekan angka pernikahan anak,
BKKBN Bondowoso mengklaim sudah melakukan sosialisasi dan menganggarkan 200 juta rupiah per tahun untuk keperluan ini.
Merasa prihatin dengan banyaknya kasus pernikahan dini.
Seorang guru SMP.
Bernama Sri Wahyuningsih.
Tergerak untuk mensosialisasikan resiko menikah di usia muda kepada masyarakat di sekitarnya.
Ia melakukannya melalui arisan dan pengajian.
Juga saat menjalankan tugas sebagai guru di sekolah.
Panggilan hati saja ya.
Karena saya sebagai guru.
Saya banyak menyaksikan anak-anak didik yang terpaksa tidak bisa melanjutkan sekolah.
Karena kasus-kasus harus ditunangkan dan nikah pada usia dini.
Kalau untuk siswa.
Saya biasanya mensosialisasikan.
Di kelas-kelas atau pada acara tertentu.
Tentang dampak yang ditimbulkan dari pernikahan itu sendiri.
Dan ini bisa menjadi rem bagi mereka untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang mengarah ke pernikahan dini.
Kemudian kami juga mengunjungi para orang tua yang siswanya teridentifikasi ke arah sana.
Kemudian kita juga kadang menghadiri organisasi-organisasi pengajian ibu-ibu.
Bekerja sama dengan PKK desa juga.
Di sana kita memberikan materi yang sama.
Dengan harapan semakin banyak yang mengetahui dampak yang ditimbulkan dari pernikahan dini.
Maka semakin banyak pula orang yang berpikir ini.
Ini tidak boleh terjadi lagi.
Semakin banyak orang tua yang semakin peduli pada anak-anaknya.
Siapa pun pemimpin Jawa Timur yang akan datang,
Harus mampu mengatasi masalah ini.